Nah, saudara, kita tahu ya saat ini kan sedang terjadi pancaroba.
Perubahan dari musim panas ke musim hujan gitu.
Nah, tapi sering kali tuh panasnya tuh luar biasa gitu.
Sehingga kita membutuhkan minuman yang menyegarkan.
Nah, pagi hari ini di Morning Tips kita akan membuat spesial es puter ala Morning Tips.
Untuk membuat es puter ala Morning Tips pagi hari ini,
Bahan-bahan yang kita butuhkan sederhana banget, cukup mudah.
Bisa kita temui di minimarket minimarket di sekitar rumah kita.
Oke, bahan yang kita butuhkan adalah susu UHT.
Gitu ya, boleh rasa apa aja.
Boleh coklat, boleh stroberi, boleh matcha, atau boleh yang plain dan sebagainya.
Kemudian kita membutuhkan juga susu bubuk.
Kemudian kita membutuhkan kental manis.
Yang paling penting kita butuhkan adalah es batu.
Kemudian kita butuh garam kasar.
Atau kalau orang Jawa bilang garam krosok gitu ya.
Jadi garam yang baru dipanen dari pantai begitu ya, dari tambaknya.
Kemudian belum ditambah zat zat tertentu.
Yang paling penting juga.
Kita butuh kaleng bekas biskuit.
Nah, kita butuh ini karena ini merupakan wadah yang cukup ampuh gitu ya.
Untuk membuat suhu ini cukup dingin.
Nah, langkah-langkah yang pertama kita lakukan adalah ambil susu UHT-nya.
Kita letakkan dalam kaleng ini ya.
Kita masukkan dalam kaleng.
Ini kita mencoba untuk seperti abang-abang penjual es puter yang ada di pinggir jalan tuh.
Terus kemudian kita tambahkan.
Susu bubuknya tergantung selera gitu ya.
Ini saya pakai 3 sendok teh.
Kita aduk dulu biar tercampur rata semuanya.
Pastikan jangan ada yang menggumpal ya susunya ya, susu bubuknya ya.
Biar nanti tekstur dari es puter ini bisa jauh lebih lembut.
Kadang-kadang kita bertanya, kenapa sih kita repot-repot bikin begini?
Sementara kita tinggal beli ke minimarket, beli es krim yang udah jadi aja.
Kenapa sih kita harus bikin?
Nah, justru kalau kita bikin sendiri itu, kita tahu bahan-bahan yang kita gunakan itu memang benar-benar bahan yang prima, barang-barang.
Bahan-bahan yang aman buat kita konsumsi tanpa kita takut.
Ada tambahan gula tambahan, kemudian pewarna yang kita tidak tahu apakah itu pewarna makan atau bukan gitu ya.
Kemudian setelah ini semua tercampur rata.
Kita tambahkan kental manis.
Ini kental manisnya saya menggunakan juga sama takarannya seperti susu bubuk tadi ya.
Kental manisnya kira-kira 3.
Selanjutnya yang kita lakukan adalah toples biskuitnya kita tutup.
Kemudian kanan kirinya kita tambah dengan es batu.
Jangan lupa kita udah siapkan garam krosok.
Jadi kita tambahkan garam krosok di sekitar es batu ini.
Kenapa kita butuh garam krosok ini?
Karena garam krosok ini kita butuhkan untuk memberikan agar suhu dingin dalam es batu ini stabil.
Sehingga nanti es puter ini akan cepat membeku.
Oke, langsung saja ini kita putar.
Untuk memutar ini kita butuhkan waktu kurang lebih ya 10 sampai dengan 15 menit.
Sampai adonan di dalamnya ini menjadi
Oh ya, saya juga lupa memberikan info.
Kalau misalnya Anda ingin memberikan essence gitu ya.
Atau memberikan menambah durian.
Nah, itu juga enak.
Ya, ini sudah sekitar 20 menit.
Saya putar-putar gini terus.
Ini salah satu cara buat olahraga juga ya.
Olahraga tangan ya.
Kita coba lihat hasilnya seperti apa.
Apakah memang sudah beku atau belum?
Wah, beneran sudah beku.
Langsung saja ini sudah beku, berarti segera kita sajikan di gelas saji.
Udah bener-bener kayak es puter.
Yang ada di Abang.
Abang di pinggir jalan.
Itu, tapi tentu saja.
Ini sudah sesuai.
Kita semakin banyak kita membuat.
jadi sudah bisa di wood dining
Terakhir kita beri stroberi.
Esnya tuh lembut.
Saya pikir justru ini lebih lembut kalau kita beli, dibandingkan kalau kita beli di abang-abang penjual es puter itu.
Dan kalau misalnya kita suka topping diberi agar potongan agar-agar.
Terus dikasih wafer atau apa pun.
Kayaknya cocok banget deh.